Kepulan asap dan api terlihat dari salah satu gorong-gorong yang berada di Jalan TB Simatupang, Jakarta Selatan, Senin malam.
Petugas suku Dinas Pemadam Kebakaran dan petugas penanganan prasarana dan sarana umum (PPSU) yang berada di lokasi langsung berupaya memadamkan api.
Petugas kemudian membongkar gorong-gorong untuk memastikan tidak ada lagi api yang masih menyala.
Komandan Peleton Suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Selatan mengatakan, api berasal dari karet-karet kabel listrik yang terbakar.
Pihaknya belum dapat memastikan penyebab terjadinya kebakaran pada kabel listrik yang berada di bawah gorong-gorong tersebut.
Nah, karena ternyata asapnya juga sulit kita padam, nyala, padam, nyala, akhirnya kita kerahkan beberapa unit termasuk tim rescue. Gitu. Itu yang terbakar apa, Pak? Kalau terbakar persisnya saya juga nggak tahu ya kabel apa. Yang jelas gini, asap yang keluar itu adalah imbas dari karet terbakar. Yang jelas karet itu memang melapisi ya lapisan kabel lah.
Akibat peristiwa ini, sejumlah kendaraan yang melintas memperlambat laju mereka untuk menghindari peristiwa yang tidak diinginkan.
Badru Zamal, Jakarta.